Di Surabaya, sebuah bengkel batik berkreasi menciptakan batik khas dengan motif virus corona demi bertahan di kala pandemi.
Kami ajak Anda untuk menyelami perjuangan Aryono Setiawan, seorang pengusaha batik yang memilih berkreasi agar bisa terus mempekerjakan belasan pembatik difabelnya.
kami ajak anda untuk menyelami perjuangan ariono setiawan seorang pengusaha batik yang memilih berkreasi agar bisa terus pekerjakan belasan pembatik di fabolnya

Di tengah cuaca panas, mereka bekerja dalam hening. Hanya isyarat jari yang menjadi media komunikasi.
Mereka adalah sebagian dari pekerja tunarungu di sebuah UMKM produksi batik milik Aryono Setiawan.
Semuanya terlahir tidak bisa mendengar sehingga setelah dewasa pun tidak memiliki kemampuan berbicara atau bisu tuli.
Total ada 18 tunarungu silih berganti yang bekerja di sini sejak bertahun-tahun lalu.
Mayoritas berasal dari binaan Dinas Sosial Jawa Timur yang sudah selesai mengikuti binaan.
Para pekerja Aryono boleh dibilang beruntung.
Di saat para pekerja disabilitas lain terkena dampak pandemi dan kehilangan penghasilan, mereka masih bekerja seperti biasa.
Aryono mengaku, meski pandemi juga memukul bisnis batiknya, tidak terpikir untuk merumahkan mereka.
untuk menjawab tantangan pandemi mereka harus berpikir dengan berpikir
Pemilihan sketsa motif dia lakukan sendiri dan tanpa terpaku oleh pakem.
Setelah beberapa kali percobaan, batik corona pun diproduksi dengan tetap menggunakan para bisu tuli sebagai pekerja.
Batik Corona akhirnya mendapat respon baik di pasaran hingga mendapat pemesanan keluar Jawa.
Batik ini menjadi semacam daya tarik karena dibuat oleh para bisu tuli ini.
Bahkan Dinas Sosial Provinsi Jawa Timur secara resmi mengajak Aryono bekerja sama dalam pembinaan warga berkebutuhan khusus agar mendapatkan pengalaman bekerja.
Di beberapa UPT kami yang PMKS itu mereka dilatih atau dididik untuk mereka punya keterampilan.
Keterampilan yang diharapkan itu memudahkan mereka nanti bekerja untuk mencari nafkah.
Meski terlahir dengan keterbatasan, para pekerja di Batik Wistara milik Aryono terbukti sebagai pekerja handal.
Ketelitian sangat dibutuhkan dalam pengerjaan batik menjadi andalan mereka dalam bekerja.
Setidaknya perlu waktu 3 minggu bagi tiap orang untuk dilatih hingga mahir dalam satu bidang pekerjaan tertentu.
Nah, kalau mereka ini kan yang di bagian membatik ini karena mereka tidak bisa menjahit.
Jadi di konveksi kita alihkan ke proses membatik.
Jadi memahami sebuah perintah itu mungkin ada yang cepat, ada juga yang lambat gitu.
Tangan kanan Aryono adalah Basuki. Dia sudah bekerja selama lebih dari 5 tahun.
Spesialisasinya adalah menjahit.
Dia juga ikut membantu Aryono mengajarkan para pekerja pemula.
Sebagian bisu tuli yang masuk bersamaan dengan Basuki sudah keluar dan memilih bekerja sendiri dengan bekal keahlian membatik yang didapat di sini.
Adapun Basuki, sampai sekarang masih betah bekerja bersama Aryono dan menemukan komunitas sesama bisu tuli.
Semangat teman-teman semua, semangat kerja di Wistara. Bangun tidur setiap hari melakukan kegiatan.
kamu tidur setiap hari melakukan kegiatan
Sebagaimana pekerja yang lain.
gaji layak yang ditambahkan
Proyek yang diterima Basuki bisa dibilang utuh.
Aryono menyediakan tempat tinggal dan makan untuk 18 pekerja secara gratis.
Basuki dan teman-temannya memiliki waktu istirahat 1 jam setiap hari untuk makan siang dan saling mengobrol melepas lelah.
Basuki berniat bekerja bersama Aryono paling tidak sampai 2 tahun lagi.
Sembari mengumpulkan uang dan membuka usaha batik sendiri.
Apalagi kekasihnya yang juga bekerja di sini.
Sudah mengajaknya menikah.
Basuki nampaknya lebih beruntung dibandingkan kawan-kawan difabel lain.
Penelitian dari Jaringan Organisasi Penyandang Disabilitas Respon COVID-19 menyebut,
Dampak terbesar pandemi terjadi pada kelompok disabilitas.
Pada April hingga Agustus 2020, ada 51 penyandang disabilitas melapor karena dipecat dari pekerjaan.
Mayoritas adalah karya.
Karyawan usaha mikro kecil menengah. Intinya menyeluruh, hampir semua sektor. Misalnya kalau dulu mungkin kita.
juga sedang diberi balintik menangis di kristuser aukustus kembali
Teman-teman, ketika tunanetra berada di fasilitas umum, di tempat umum,
Mereka nggak ada yang berani bantu ke tunanetra karena adanya
Physical distancing, nah, padahal tunanetra itu adalah individu yang
Sangat rentan atau sangat memerlukan bantuan.
Dari orang yang ada di sekitarnya.
Misalnya kalau ada jalan berlobang.
Atau di depannya ada got.
Itu mereka harus dituntun dan lain sebagainya.
Ya, inilah perjuangan Aryono untuk para pekerjanya.
Tiada yang lebih mengembirakan.
Selain melihat mereka terus berkreasi,
Dan mampu mendapatkan penghasilan.
Agar mandiri di kemudian hari.
Kalau buat saya.
Intinya biarkan karya yang berbicara.
Karena murah atau apa pun itu kan.
Kembali lagi kepada setiap individunya.
Karena apa pun kalau di sini.
Kita ngajari mereka bahwa.
Konsekuensinya mereka harus bisa beradaptasi.
Adaptasi itu dalam arti.
Kalau kamu punya keahlian.
Dan kita akan memberikan hasil yang lebih.
Kalau kamu nggak.
Bisa menunjukkan kreativitasmu.
Ya mereka hanya jadi follower.
Dan hasilnya pun juga sedikit gitu.
Karena kita tidak membiasakan untuk memanjakan mereka.
Jadi mereka harus bisa benar-benar mandiri.
Kalau kerjamu rajin, giat,
Kamu dapat banyak.
Kalau kamu tidak rajin.
Ya hasilmu sedikit.
Dan mereka akan termotivasi dengan itu.